Ujian Sekolah Berstandar Nasional atau USBN jenjang SMP dan MTS pada hari kedua harus mengalami perubahan jadwal sesi.
Sesi pertama seharusnya dimulai pukul 7.30 pagi, diundur hingga jam 10 pagi.
Penundaan ini karena server Dinas Pendidikan Kota Surabaya mengalami error.
Dengan ditundanya jadwal USBN, sejumlah siswa mengaku suasana ujian terpengaruh karena harus menunggu lama.